Sekitar 10 orang pengungsi, pria asal Pakistan dan Afghanistan yang ditampung di Batam.
Ditangkap petugas imigrasi karena terlibat prostitusi.
Mereka memasang tarif hingga 20 juta rupiah untuk sekali kencan.
Sekitar 10 pengungsi pria asal Afghanistan dan Pakistan.
Ditangkap petugas imigrasi di hotel yang digunakan sebagai tempat penampungan mereka.
Mereka diduga terlibat prostitusi dengan tarif sampai 20 juta rupiah sekali kencan.
Mereka ditahan di ruang detensi kantor imigrasi Batam.
Mucikarinya, seorang warga Indonesia, sudah diproses oleh Polres Barelang, Kepulauan Riau.
Awalnya, petugas menangkap 5 pemuda asal Afghanistan.
Dari pengembangan, petugas menangkap 4 orang Afghanistan lain serta seorang dari Pakistan.
Salah satu tempat pengungsi itu di Hotel Eclecta.
Nah, di sini yang kita lihat tidak ada pengawasan.
Baik dari imigrasi, dari IOM.
Ataupun dari pemerintah terkait.
Para pengungsi ini terlibat prostitusi dengan perantara muncikari orang Indonesia.
Untuk mencari pelanggan, mereka menjadi anggota klub kebugaran dan aerobik.
Mereka juga menawarkan jasanya lewat media sosial selain di diskotik dan karaoke.
Yang bersangkutan yang ada sekarang sebagai gigolo.
Dan berserta temannya juga.
Warga negara Indonesia.
Muncikari para pengungsi ini memasang tarif sampai 20 juta rupiah sekali kencan.
Agus Siswanto, Batam.